Tadi terkait dengan poin yang dikemukakan oleh Bang Riko Marbun dari Median mengatakan bahwa ada hubungannya atau saat ini Islam juga ada berkaitan dengan politik.
Kalau misalnya boleh dijelaskan kemudian juga ulama-ulama tersebut apakah juga menjadi referensi untuk para calon pemilih ke depannya gimana?
Itu jelas terlihat sekali ya. Jadi begini, kenapa kok apa namanya gelombang ini terlihat membesar sekarang?
Itu sebenarnya karena ada benturan terhadap ide atau substansi dari Islam politik ini sendiri dan juga benturan yang terjadi terhadap tokoh-tokoh yang mereka anggap jadikan panutan.
Yang saya maksud benturan terhadap ide itu adalah misalnya sebagai contoh begini.
Kawan-kawan yang ada di 212 ini kan.
Ada beberapa karakternya sebenarnya.
Satu, tadi mereka itu menolak pemisahan antara agama dengan politik.
Tetapi opini, kemudian statement-statement yang dibangun oleh orang-orang yang ada di lingkar kandidat nomor satu sekarang atau petahana itu kan bertentangan secara kontras dengan itu.
Contohnya misalnya salah satu partai pendukung Pak Jokowi mengatakan bahwa partainya menolak.
Perda yang berlandaskan syariah begitu.
Atau nilai-nilai keagamaan.
Bahkan disebutkan bukan hanya agama Islam saja, tapi juga agama yang lain kan begitu.
Itu jadi asosiasi, belum lagi juga Pak Jokowi juga kebetulan pernah mengatakan hal yang sama.
Sehingga benturan itu, asosiasi bahwa petahana sekarang ini berlawanan dengan semangat yang dibawa itu kuat sekali.
Belum lagi misalnya kalau kita lihat statement-statement sebelum acara 212 kemarin.
Itu kan cenderung memframing bahwa gerakan ini adalah gerakan apa namanya, gerakan yang sudah tidak diperlukan lagi, sudah tidak ada gunanya lagi, begitu.
Sehingga ini membuat mereka berpikir kalau gitu berarti petahana sekarang ini bertentangan dengan semangat mereka.
Tidak mendukung mereka.
Itu yang satu.
Yang kedua, ini ada benturan terhadap tokoh-tokoh yang ada. Kita tidak
Kita tidak bicara secara hukum ya.
Saya bicara ini hanya secara persepsi saja.
Sampai detik ini kan Habib Rizik belum ada di tanah air.
sampai detik ini
Sampai detik ini.
Walaupun ada suaranya. Ya terlepas dari.
Terlepas dari semua perdebatan hukum yang melingkupi hal itu ya.
Kemudian kita juga melihat banyak sampai detik ini juga seperti yang disuarakan oleh aktivis 212.
Itu masih banyak aktivis yang dikategorikan dekat dengan mereka itu bermasalah dengan hukum.
Sehingga mereka melihat ini ada instrumen kekuasaan yang dipergunakan untuk menekan mereka.
Ditambah lagi dengan framing juga bahwa mereka ini seakan akan di framing.
Ini ingin membentuk bahasa yang kita sering dengar.
Membentuk khilafah lah.
Membentuk sesuatu yang baru.
Padahal kalau kita tanya berdasarkan riset ya.
Ini kelompok yang hadir di 212 ini.
Ini saya punya data.
Saya tanya bagaimana menurut Anda agama dan Pancasila?
Jadi sebenarnya itu mereka diskusinya itu bukan diskusi di dasar negara.
Diskusi ingin merubah apa namanya.
Ingin merubah bentuk negara.
Tidak ada sama sekali.
Tapi mereka di framing.
Ditaruh di tempat yang seperti itu.
Sehingga ledakan aksi itu muncul.
Nah, kalau dilihat dari asosiasi terhadap capres ya.
Ya memang kalau berdasarkan riset sebenarnya itu nggak bisa dipungkiri.
Memang 212 ini mereka memberikan kepercayaan politiknya saat ini.
Itu kepada kandidat nomor dua.
Bukan kepada kandidat.
Belum kepada kandidat nomor satu.
Padahal di kandidat nomor satu itu ada Kiai Ma'ruf.
Kenapa itu bisa terjadi?
dan kelemahan ketinggi dari
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena menurut saya ini ada kesalahan strategi.
Cara sebenarnya kandidat nomor satu merekrut tokoh tokoh Islam politik itu sudah benar.
Mereka merekrut Kiai Ma'ruf.
Kan Kiai Maruf ini direkrut bukan karena apa-apa.
Salah satu alasan utamanya adalah untuk memoderasi Islam politik ini.
Bahkan untuk menarik pemilihnya.
Kemudian ada tokoh 212 seperti Kapitra.
Atau bahkan yang terakhir ada Prof Yusril yang menjadi pengacaranya.
Walaupun belum mendukung.
Tetapi problemnya adalah.
Kesemua orang ini.
Tiba-tiba kehilangan substansinya.
Mereka semua dilihat oleh publik ini.
Hanya menjadi PR.
Yang dianggap itu hijau.
Yang dianggap bisa membawa agenda.
Itu ternyata kok tiba-tiba berubah warnanya jadi merah, agak merah-merahan.
Jadi akhirnya mereka ini seperti kehilangan ini.
Seperti nakoda kehilangan kapal sekaligus awaknya.
Tapi kalau misalnya Bang Riko melihat.
Ini sebenarnya gerakan 212.
terlebih dari dua ratus dua belas nih khususnya ya
Cukup representatif gak sih terhadap suara umat Islam?
Atau pemilih dari kalangan Islam seluruhnya di Indonesia?
Saya pikir akan menuju ke sana.
Ini saya ambil contoh begini.
Jadi secara teori itu ada yang namanya.
Walaupun ini harus diuji ya.
Ini harus diuji menurut saya.
masih akan ada survei lagi
Harus kita lihat.
Kita masih lihat dulu ini perkembangannya seperti apa.
Tapi secara teori itu ada yang namanya bandwagon effect ya.
Ini saya ambil contoh sederhana.
Mungkin contohnya kurang begitu baik ya.
Misalnya kita lagi di jalan ini.
Pada sedikit kecelakaan misalnya.
Ini yang kita di arus yang berbeda.
Itu kadang-kadang kan berhenti semua.
Berarti itu ada apa sih?
Itu ada apa sih begitu.
Nah, ini Anda bayangkan.
Ada sekian juta.
Ada sekian juta orang berkumpul di satu yang waktu.
Orang jadi melihat.
Orang-orang yang undecided.
Itu jadi bertanya-tanya.
Ini ada apa sih?
Ini ada apa sih?
Ini ada apa sih?
Kayak ada orang yang buat satu konser musik yang besar.
Orang yang tadinya nggak kepengen dengar.
Lama-lama dengar alunan suaranya.
Dan datanglah mereka.
Dan kemudian ya.
Seperti yang kita tahu.
Orang yang terlibat dalam aktivisme 212 itu.
Menjatuhkan pilihannya ke nomor dua.
Nah, inilah tantangan kandidat nomor satu.
Kalau dia memang.
Sebagai sesuatu yang.
Memang ini apa adanya.
Dan dia ambil keputusan strategis berdasarkan itu.
Bukan sama-sama kemudian ditutup.
Ah, ini nggak penting.
Ah, ini orang-orang mau merubah dasar negara.
Ini orang-orang yang bisa mengganggu keamanan loh.
Coba lihat aja demo di Perancis itu.
Demo di Perancis itu nggak nyampe ratusan ribu.
Orang mati berapa?
Ini yang datang jutaan orang.
Rumput saja istilahnya nggak ini.
Kalau Mbak Wiwi melihatnya gimana?
Iya, saya mencoba mengaitkan dengan demokrasi ya.
Demokrasi kan memberikan peluang kepada warga negara.
Kepada warga negara untuk berasosiasi.
Jadi ada kebebasan berekspresi, berpendapat gitu kan.
Berasosiasi, berserikat berarti mendirikan partai.
Antara lain seperti itu.
Nah, dalam konteks itu.
Kalau kita melihat 212.
Ini yang harus dipahami secara umum dengan jernih objektif.
Kita tidak bisa menutup mata.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Dalam teori demokrasi semakin masyarakat itu di pressure gitu ya.
Jadi itu teori gerakan sosial kan seperti itu.
jadi saat ini terjadi
Semakin rezim itu authoritarian.
Itu sebetulnya komunitas komunitas masyarakat itu semakin sulit ya.
Semakin solid dan lalu mereka itu apa ya?
Menjaga temponya seperti itu sehingga di luar dugaan gitu.
Seolah olah kalau sudah di pressure itu.
Lalu mereka lumpuh layu.
Ada kebersamaan di situ.
Mbak Ida, saya potong dulu ya.
Mbak Wiwi, kalau misalnya apakah salah satu capres ya.
Yang lebih tepatnya yang terang-terang didukung oleh gerakan 212 tersebut.
Ini mendapat berkah elektoral tersendiri nggak sih ke depannya dalam pesta politik 2019?
Kita harus jujur mengatakan.
Tanpa dia harus berjibaku capek capek.
Sama dengan ketika suku tertentu gitu ya.
Ternyata calonnya tidak dijadikan cawapres kan gitu.
Dengan serentak suku tadi itu langsung mengalihkan dukungan kan itu.
Jadi ini semua ada sebab akibat kan seperti itu.
Jadi yang kita harapkan dalam kontestasi seperti ini.
Tentunya kita mengharapkan ya kalau kita pro pada tentu pembangunan di Indonesia.
Demokrasi di Indonesia adalah bagaimana menaikkan gitu ya.
Kelas kita berpemilu nanti.
Jadi naik kelas pemilunya.
Lebih berkualitas lah.
Kontestasinya, kompetisinya betul betul transparan.
Dan bisa dipertanggungjawabkan.
Sehingga apa yang terjadi sekarang ini dengan katakan gitu ya.
Sebetulnya unjuk rasa.
Tapi dilakukan secara damai.
Dan tidak merusak apa pun gitu ya.
Tentu karena ini kontestasi.
Tidak mengembirakan untuk calon satunya.
Dan itu jamak.
Nanti kalau Pak Jokowi melakukan apa dan sebagainya.
Tentu di sini juga kurang bergembira kan gitu.
Nah, ini kontestasi.
Sehingga melalui kontestasi dalam demokrasi.
Yang kita harapkan adalah.
Dua pasangan calon itu mengeluarkan.
Jeb-jebnya yang terbaik untuk negara sebetulnya.
harusnya mengambil keuntungan umum ini sebagai keuntungan mereka
Jadi bagaimana mereka nantinya dalam kampanye terbuka nanti.
Ini kan masih tertutup.
Kampanye terbuka itu mereka mampu menyampaikan.
Visi misi programnya yang sangat kontestasi.
Sangat kontestatif kan gitu.
Nah, itu yang kita harapkan.
Sehingga siapa di antara dua pasangan calon.
Mampu meyakinkan masyarakat.
Karena memang kredibel.
Nah, itu yang kita harapkan.
Ini semua kan wahana saja.
Apa yang muncul.
Tapi itu yang memang harus dihadapi.
Yang lalu membedakan pemilu 2019.
Dengan pemilu 2004.
Karena interupsi politik yang luar biasa ini.
Instruksi politik yang terutama.
Kalau yang sekarang kalau misalnya tadi disebut Bang Riko.
Ada Islam secara politis.
Politis secara Islam.
Apakah ini merupakan hal yang cukup wajar?
Dan sehat untuk pesta demokrasi.
Atau proses demokrasi Indonesia.
Mbak Wiwi dulu deh.
Berdemokrasi kita itu harus.
Mengacu pada empat konsensus dasar.
Yang kita miliki.
Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Tentu ke sana semuanya.
Muaranya harus ke sana.
Kita tidak boleh berdemokrasi minus empat konsensus dasar.
Itu harus kita ucapkan gitu ya.
Dan saya yakin.
Seperti Mas Riko.
Bahwa apa yang disampaikan oleh.
21 Diop.
Bukan mengubah negara kita.
Kita pun tidak pro.
Kalau seperti itu kan.
Tentu kita akan punch gitu ya.
Dalam konteks itu tentu.
Bagaimana kontestasi yang Bhinneka Tunggal Ika.
Suku, etnisitas dan sebagainya itu.
Justru mendapatkan wadahnya.
Demokrasi itu, Mbak.
Tidak hanya kontestasi dan partisipasi.
Tapi adalah representasi.
Representasi dari masyarakat.
Jadi mewakili gitu loh. Lah.
Mewakili dalam hal ini.
Mengapa muncul 212?
Ada merasa mereka merasa terancam.
Akan kita bahas lebih mendalam lagi.
Di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami.
Di layar pemilu terpercaya.